Masa Front Pembela Islam Senin pagi mulai memadati Masjid Al-Azhar di kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Mereka berkumpul di masjid untuk mengawal proses pemeriksaan Rizik Sihab di Polda Metro Jaya.
Rizik Sihab diperiksa terkait pernyataan soal simbol di uang baru yang dikeluarkan Bank Indonesia yang disebutnya mirip Palu Arit.
Setelah berkumpul di Masjid Al-Azhar, masa Front Pembela Islam yang akan mengawal proses pemeriksaan Rizik Sihab.
Mulai meninggalkan masjid dan bergerak menuju Polda Metro Jaya.
Masa yang sebagian besar mengenakan pakaian dan kopiah putih ini berjalan kaki sambil berzikir dipandu sebuah mobil pengeras suara.
Dilansir dari detik.com, ada 3 mobil komando yang turut dikendarai dalam long march kali ini.
Sebagian massa juga membawa bendera merah putih dan bendera lainnya.